Polemik terkait badan usaha milik negara atau BUMN yang menggerus peran sektor swasta dan UMKM.
Dibantah oleh Menteri BUMN Rini Sumarno.
Rini tersinggung saat disebut BUMN mendominasi kegiatan usaha di Indonesia.
Saya tersinggung mengenai itu, sangat tersinggung.
Saya sangat tersinggung mengenai UMKM.
Kami sebagai BUMN, Badan Usaha Milik Negara.
Kami mendorong terus bagaimana kita bisa mengembangkan UMKM.
Programnya beraneka ragam program untuk kami membantu masyarakat rendah.
Masyarakat di bawah untuk bisa melakukan kegiatan ekonomi.
Rini Sumarno merespon pernyataan Ketua Kadin Rosan Roeslani pada Rakornas Kadin lalu.
Yang turut dihadiri Presiden Joko Widodo yang menyebut bahwa badan-badan usaha milik negara.
Mendominasi kegiatan usaha di Indonesia.
Sehingga menenggelamkan pihak swasta, terutama UMKM.
Program yang dimiliki selama ini telah merangsang kegiatan ekonomi masyarakat menengah ke bawah.
Antara lain dengan memberikan pinjaman dari bank-bank milik negara.
Tetapi kami melihat Bapak Presiden bahwa pada saat ini.
Dan kami rasakan peran BUMN ini telah terlalu jauh.
BUMN jumlahnya ada 100.
Anak, cucu, cicit, jadi hampir 800 Bapak Presiden.
Dalam Rakornas itu disebutkan bahwa terdapat 800 anak dan cucu perusahaan BUMN sejenis di Indonesia.
Yang juga dipermasalahkan Rini sejak menjabat sebagai Menteri BUMN.
Selain itu, Rini juga meminta Rusan untuk menunjukkan jenis UMKM yang digerus usahanya oleh BUMN.
Inesa Yuniza.
kita juga akan menunggumu
untuk kitanymi tahu
apa yang ada di dalam umour anda